Sebuah mobil di Jalan Raya Veteran Kecamatan Kebomas.
Kabupaten Gresik dihancurkan warga pada Selasa sore.
Penyebabnya, sopir dan penumpang mobil yang merupakan keluarga.
Dipergoki terlibat aksi pencurian tas.
Perbuatan tersangka dipergoki warga yang sedang membeli takjil.
Tersangka sempat kabur tancap gas hingga menabrak satu sepeda motor.
Kejadian itu semakin memicu amarah warga yang berujung aksi perusakan.
Di hadapan polisi, satu keluarga tersangka pencurian ini mengaku.
Mobil yang dikendarai adalah mobil rental.
Sementara aksinya nekat mencuri untuk memenuhi kebutuhan Lebaran.
Di Tangerang Selatan, Banten pada Rabu sore.
Segerombolan warga menganiaya seorang debt collector.
Usai membawa mobil debitur yang menunggak cicilan.
Menurut korban, debitur sudah menyetujui penarikan kendaraan.
Namun di dalam perjalanan menuju kantor,
Tiba-tiba korban dan dua rekannya dicegat orang tak dikenal dan diteriaki maling.
Akibatnya warga sekitar yang mendengar langsung emosi.
Dan mengepung dan menganiaya korban.
Imbas peristiwa ini, ratusan rekan sejawat sesama debt collector.
Menggeruduk Mapolres Tangerang Selatan.

Hingga Kamis dini hari, dua tersangka penganiayaan sudah diamankan.
Ajang lomba balap kelinci di Lumajang, Jawa Timur.
Berujung baku hantam dua kelompok warga.
Masa saling pukul berlanjut hingga menyerang rumah salah satu warga lainnya.
Di Desa Tegal Randu.
Sejumlah warga nampak membawa senjata tajam merusak jendela kaca.
Beruntung kemarahan dua kelompok warga ini berhasil diredam.
Aparat gabungan usai mediasi.
Tim Liputan CNN.